Pasti kamu juga pasti bakalan.
Apa pesan Ustazah Syafa yang mau disampaikan?
Jadi gini, Pak RT Pian.
Ingin bertemu dengan Pak RT Pian. Masa? Tapi bohong. Lo kok gitu? Iya. Mau ketemu tapi ada syaratnya.
Gitu. Asalkan Pak RT Pian harus menandatangani surat keterangan untuk proposalnya. Mau kan? Kalau
Masalah itu gampang, itu urusan kecil. Kalau gitu, sekarang tolong sampaikan ke Ustazah Syafa.
Kalau sak. Kamu tuh awas dong, ngapain ngalahin saya? Maaf, Pak Red. Aman. Tolong sampaikan ke Ustazah Syafa kalau RT
Pian siap menunggu.
Kok iya sih? Apa sih maksudnya? Iya, Pak RT Pian. Ya udah kalau gitu saya pamit ya. Oh iya.
Waalaikumsalam. Hati-hati di jalan. Oh, anak-anak ini pinter-pinter kok ya. Cie. Betul, Rin. Udah lah, masih godain aja, Rin.

Enggak. Terus? Ini aja deh, kalian mau nggak bantuin aku bikin pesantren ini jadi lebih bagus dan jadi
Lebih baik lagi. Waduh. Ya mau. Ya udah, kalau kalian mau, kalian bantuin aku cari orang lain yang mau.
Bantuin kita sekarang ya. Oke, cepet. Udah, siap ya, cepetan. Enggak, kalau Pak udah ketemu Mama Ustazah, kira-kira mau ngapain? Ya ngobrol.
Abis ngobrol, Ya nikah kali. Hah? Ibu tiri dong. Tidak. Ku bahagia.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kalian mau bantuin aku nggak? Bantuin apaan? Jadi aku minta tolong buat kalian.
Cariin orang lain yang mau bantuin kita juga. Aku mau bikin pesantren ini jadi lebih bagus dan jadi.
Lebih baik lagi. Gimana? Mau? Nggak mau ah. Ya nggak mau ah.
Kebaikan nggak mau. Sempurna, permata indah.
Hanya di dalam jiwa, bukan karena harta. Kau kan.
Nanti juga kita dibohongin lagi.